Yang berada di posisi 6.915,716 dari 6.821,807 pada pekan lalu.
Kenaikan IHSG selama pekan lalu dimotori sektor transportasi dan logistik yang menanjak paling signifikan.
Sementara dari dalam negeri, momentum Idul Fitri dinilai memberi katalis positif.
Sebagai pendorong laju pertumbuhan ekonomi domestik yang semakin kuat.
Di sisi lain, investor lebih berhati-hati menunggu pertemuan kebijakan The Fed yang akan digelar pada pekan depan.
Dan untuk membahas bagaimana proyeksi pergerakan IHSG pekan ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Selamat pagi, Mas Henry.
Selamat pagi, Yuda, apa kabar?
Kabar baik. Nah, ini kita menunggu kabar baik juga ya.
Setelah libur panjang IHSG dan para pelaku pasar ya.
Kalau kita melihat memang kemarin pekan lalu tanggal 28 sedikit terkoreksi.
Tapi lebih banyak kita bicara mengenai banyak positif seperti halnya katalis positifnya terkait dengan capital inflow.
Pembagian dividen, tapi di sisi lain kita juga masih menantikan kebijakan The Fed terkait dengan suku bunga.
Lalu bagaimana dengan pekan ini? Seperti apa yang Anda memproyeksikan?
Baik, sebenarnya adalah hal yang wajar kalau kemarin koreksi Yuda.
Karena memang ini sudah di resisten yang cukup kuat.
kemarin itu sebenarnya resisten isg itu di enam sembilan ratus enam puluh empat
Ya, jadi pas dia udah tembus di 6964 kan memang ada pantulan ke bawah dulu.
Cuma bukannya menutup potensi dia akan breakout ya, Yuda ya.
Jadi support terdekat dalam minggu ini saya perkirain kalaupun turun.
Karena ada sentimen-sentimen tertentu turunnya paling ke 6.828 IHSG.
Dan ini kalau sampai breakout di atas resisten terdekat yang 6964 hari ini bisa di break.
jadi potensi ke depan
Potensi ke depan bisa di 7.087 sampai akhir minggu depan.
Ke 7.087. Jadi itu adalah proyeksi terdekat saat ini.
Betul tadi yang Yuda bilang.
Kalau bicara tentang The Fed, nanti kita akan coba bahas dari sisi ini ya.
Dari sisi capital flow tadi yang sempat dibahas oleh beberapa analis sebelum kita tampil, Yuda ya.
Ini memang luar biasa.
Rupiah bahkan menguat sampai 14.600.
Dengan foreign net buy itu cukup besar ya.
Triliun di saat liburan, Yuda.
Padahal biasanya liburan begini.
Biasanya transaksi itu agak lemes ya.
Tapi kita lihat bahkan dengan transaksi yang kemarin 12 triliun di hari terakhir sebelum libur,
Itu foreign net buy masih bisa 4 triliun.
Sampai satu minggu terakhir.
Jadi ini bisa kita lihat adalah sesuatu yang menarik.
Dan yang paling penting, Yuda,
Yuda coba lihat deh.
US Treasury 2 tahun.
Itu naik loh.
Artinya obligasi di Amerika.
Itu lagi ada tekanan jual.
Biasanya kalau ada tekanan jual di obligasi Amerika,
Indonesia juga yield obligasi pemerintahnya akan melemah juga harganya.
Sehingga yield kita akan naik.
Tapi yang terjadi sebaliknya.
Coba kalau kita lihat obligasi pemerintah 10 tahun kita.
Itu bahkan ini ya.
Kita lihat jatuh yieldnya.
Jadi kalau yieldnya jatuh artinya harga obligasi naik.
Berarti kan yieldnya jatuh.
Nah, ini menunjukkan adanya capital inflow.
Tidak hanya di saham.
Tapi juga ada di obligasi.
Dan terbukti dari rupiah kita menguat.
Jadi ini sentimennya.
Kalau kita lihat dari sentimen pasar,
Ini market lagi bagus banget di Indonesia.
Apa yang mendorong kira-kira capital inflow cukup menjadi drive dari pergerakan IHSG maupun rupiah sendiri ya, Mas?
Apakah memang kita melihat prospek pertumbuhan ekonomi Indonesia?
Inflasi yang terjaga merupakan salah satu katalis positif hingga membuat investor trust ke kita seperti itu.
Pasar itu, Yuda.
Sekarang itu tidak melihat kenaikan suku bunga The Fed.
Di minggu ini kan kita nanti di tanggal 3 Mei ya.
Ini kan tanggal 3 Mei ya lusa lah.
Besok bahkan ya.
Berarti nanti kita efeknya berasanya di Kamis nih.
Nah, tanggal 3 Mei itu kan di Amerika akan umumin suku bunga.
Cuma pasar itu udah nggak lihat itu sebagai momok yang menakutkan.
Karena era kenaikan bunga diekspektasi sudah mendekati akhirnya.
Terbukti dari apa?
Kita lihat yang pertama.

kalau kita mau lihat leading index

Kenapa pasar bisa percaya suku bunga akan mulai mendekati akhirnya?
US Treasury 2 tahun Amerika hari ini.
Kalau kita lihat tanggal 3 Mei,
Potensi saya yakin.
Ya, ini potensi yakin saya.
5,25. Pasar juga tahu.
Terbukti dari CME Fed Watch.
Semua bilang.
Nah, itu berarti pasar semua sudah memprediksi suku bunga itu sudah akan nggak lama lagi akan turun.
Krisis perbankan di Amerika kemarin.
Yang Yuda, yang kita sempat bahas, Yuda, beberapa waktu yang lalu.
Itu kan menyebabkan The Fed itu melakukan ada dua pilihan hari ini.
Apakah dia mau tetap jalanin repo facility-nya di perbankan?
Karena perbankan yang saat ini mengalami floating loss di obligasi yang dia pegang.
Karena harga obligasi terus jatuh karena kenaikan suku bunga.
Kalian bisa jaminin obligasi treasury kalian.
Saya kasih uang.
Tapi kalau dikasih uang, itu kan berarti ke perbankan, berarti kontrafarian.
Dengan kebijakan untuk mengendalikan inflasi.
Akhirnya walaupun suku bunga naik, tapi uang tetap bertambah.
Nah, kalaupun ini terjadi,
Neraca The Fed naik.
Pasar prediksi bahwa ini akan bagus buat market.
Atau kebijakan kedua.
Kalau The Fed memang nekat.
Untuk memang untuk cost-nya rendah.
Melindungi perbankan mereka.
Ya turunin suku bunga.
Sehingga floating loss yang ada di neracanya perbankan-perbankan Amerika hari ini.
Nah, kalaupun itu terjadi suku bunga turun,
Akan bagus lagi buat market.
Jadi mau yang mana pun pilihannya.
Kalau ditanya kenapa capital flow bisa besar di Indonesia.
Setelah adanya kebijakan devisa hasil ekspor.
Terbukti neraca perdagangan Indonesia.
Itu yang kita lihat tahun 2020.
Itu kan kemarin kita lihat cadangan devisa kita malah turun 7,5.
Devisa hasil ekspor itu nggak masuk ke Indonesia.
Tapi hari ini setelah DHE masuk,
Bulan cadangan devisa kita naik beruntun.
Hari ini udah 145,2 miliar dolar.
Jadinya rupiah jauh lebih kuat.
Capital flow dari asing akan makin tertarik masuk ke Indonesia.
Kalau suku bunga Amerika diprediksi turun,
Dia akan nyari negara mana yang punya current account surplus.
Mana yang punya trade balance surplus.
Karena itu akan bikin mata uangnya akan jauh lebih kuat.
Dan itu akan membuat untungnya asing besar.
Udah sahamnya naik.
Rupiahnya menguat lagi.
Nah, itu sih yang sekarang saya lihat.
Kenapa capital flow bisa besar, Yuda?
Karena kita sangat terbatas waktunya.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Mudah-mudahan memberikan prospektif positif terhadap pelaku pasar.
Karena tadi sepertinya semua katalis positif ada di tangan para market Indonesia pada minggu ini.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Mas.
Salam sehat selalu.
Terima kasih, Yuda.